Sorotan lainnya, Saudara, pasca terjadinya longsor di Tol Bocimi, jalan tol di kilometer 64 hingga Kamis pagi belum diperbaiki.
Mobil minibus yang terperosok ke jurang akibat longsor juga belum dipindahkan.
Berikut ini adalah visual tempat kejadian longsor di Tol Bocimi, tepatnya di kilometer 64 Parung Kuda, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat.
Jalan tol dari arah Jakarta menuju Sukabumi ambles tergerus longsor hingga tidak bisa dilalui kendaraan.
Sementara itu, sejumlah alat berat dan truk pembawa material bangunan sudah disiagakan di lokasi.
Menurut petugas Transjabar Tol, titik longsor belum bisa diperbaiki, menunggu kajian dari Kementerian PUPR dan petugas dari PVMBG.
Adapun mobil minibus berwarna hitam yang terperosok masih berada di jurang, belum dipindahkan.
Akibat longsor, dua orang mengalami luka dan masih dirawat di Rumah Sakit Daerah Sekarwangi, Cibadak.
Imbas dari jalan tol Parungkuda yang longsor, sejumlah rekayasa lalu lintas diberlakukan pihak kepolisian.
Arus kendaraan dari arah Bogor dan Jakarta akan dialihkan menuju ke Tol Cigombong, lalu diarahkan ke jalur arteri Sukabumi.
Sebaliknya, dari Sukabumi menuju Jakarta tidak bisa melalui tol Parungkuda, melainkan melewati jalur arteri Cicurug.
Dan masuk tol Cigombong. Diperkirakan terjadi kepadatan di jalur arteri akibat rekayasa itu.
Karena saat ini jalur tersebut satu-satunya jalur para pemudik menuju ke Sukabumi.
Sebelumnya, Saudara, longsor terjadi di Tol Bogor Cianjur Sukabumi atau Bocimi dari arah Jakarta menuju ke Sukabumi, tepatnya di wilayah Parung Kuda.
Menurut warga, peristiwa ini terjadi pada Rabu malam saat hujan deras.
Satu mobil terperosok masuk ke dalam jurang.